Mayoritas harga pangan pada Selasa 19 September kompak mengalami kenaikan secara nasional.
Menjadi Rp15.000 per kilogram.
Demikian juga harga beras medium yang per 19 September seharga Rp12.970.
Atau di atas harga eceran tertinggi Rp10.900 hingga Rp11.800 per kilogram.
Hal tersebut terlihat di Pasar Wikaro, Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur.
Harga beras medium menjadi Rp15.000.
Naik dari harga sebelumnya Rp10.000 per kilogram.
Bawang putih sempat menyentuh Rp50.000 per kilogram.
Naik signifikan dari Rp30.000 per kilogram.
Naiknya beras itu sejak dari bulan Agustus.
Harganya meningkat dari 10.000 sampai ke 15, 14 gitu.
Berasnya naik, kita mengeluh karena berasnya meningkat.
Apalagi kita ini sebagai petani.
Tidak ada penghasilan gitu.
Kita menyesal karena berasnya semakin tinggi.
Begitu. Sekarang bawang putih yang naik.
Sebelumnya di harga berapa bawang putih? Bawang putih.
Di harga 30 itu hari 30 25.
Sekarang sudah naik 40, kita.
Ya, per kilogram.
Menurut Kementerian Perdagangan,
Sejumlah faktor mempengaruhi kenaikan harga bahan pangan.
Faktor memang harga beras gabah kan naik nih pertama.
Kemudian juga ada isu-isu El Nino.
Kan berpengaruh terhadap pelaku usaha.
Kemudian juga ada kenaikan HET beras juga nih.
Di sisi konsumen ini kan mempengaruhi juga.
Termasuk dulu kan ada kenaikan BBM juga nih.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan berkunjung ke sejumlah pasar.
Di beberapa kabupaten dalam rangka stabilisasi harga barang kebutuhan pokok di pasar.
Antara lain ke Kabupaten Sumba Barat dan Sumba Barat Daya, Nusa Tenggara Timur.
Badan Pangan Nasional melalui Badan Urusan
Logistik menyediakan 4 ton beras medium dengan harga Rp10.600 per kilogram.
Untuk warga dua kabupaten di NTT tersebut.
Dalam kunjungannya, Menteri Perdagangan juga membagikan beras.
Dalam kemasan 5 kg secara gratis ke warga.
Oh iya, makanya ada pembagian beras gratis, kemudian juga operasi pasar.
Dua kan ini ada Bapanas jalan, jual ya harga 10.000 sekian.
Kemudian juga ada bantuan beras yang 10 kilo per gaji dua bareng-bareng.
Ini kan baru 2 minggu ya. Saya kira beberapa tempat sudah ada yang turun 500.
Ada yang turun Rp300, ada yang turun Rp50.
Kita lihat mudah-mudahan satu bulan akan mulai turun banyak.
Namun, warga Kabupaten Sumba Barat menilai bantuan tersebut hanya bersifat sementara.
Ya, efektif untuk sementara, habis itu tetap ini juga kita.
Menurut Sukri, beras gratis 5 kg tersebut akan habis dalam waktu satu minggu.
Sedangkan beras di harga Rp10.600 hanya tersedia secara terbatas untuk sementara waktu.
Menteri Perdagangan mengatakan selama suplai menurun, maka harga akan terus naik.
Karmel Mursalim, Lastonga Pebro, Nusa Tenggara Timur.